Roro, patung replika dirimu akan aku letakkan di gerbang masuk cottage yang aku bangun untukmu ini.
roromu patung replika dirimu akan aku letakkan di gerbang masuk kotej yang aku bangun untukmu ini
Di sini saya kumpulkan kalian karena saya ingin membuat sebuah proyek yang sangat spektakuler, yaitu proyek pembuatan cottage mewah dalam semalam.
Masih lama, tapi cottage ini udah hampir jadi.
Sebentar lagi, Roro Jonggrang akan menjadi istriku.
Roro, Roro, sekarang lo lihat, cottage mewah yang lo minta udah hampir jadi.
Sekarang jam 3 pagi.
Dan waktunya Bandung Bondowoso itu masih banyak.
Saatnya kita bergerak.
Aku udah suruh para pekerja di perkebunan untuk melakukan sesuatu.
Roro, itu semua buat apa?
Biar ayam bangun dan berkokok.
Karena ayam-ayam itu menyangka hari itu sudah pagi.
tidak ada yang bisa diberikan
Sekarang saatnya kalian lakukan apa yang telah saya suruh.
Cottage udah
Roro bakalan jadi milik gue.
Ayam udah mulai berkokok.
Ayo Pak, terus Pak, terus Pak, terus Pak.
Kita bilang sama dia kalau dia gagal.
Aku terpaksa ngelakuin ini semua.
Karena aku gak mau jadi istrinya dia, Num.
yaudah yuk sekarang yuk
Kamu telah gagal melaksanakan syarat yang aku minta.
Bro, tapi cottage ini udah dikit lagi jadi, Ro.
Yang aku minta itu cottage mewah yang udah jadi.
Ini masih berantakan.

tapi ini masih berantakan
kak bandung sebenarnya gak gagal
ini masih berantakan

ini masih berantakan
ini masih berantakan
kak bandung sebenarnya gak gagal
Roro sengaja bikin ayam jantan berkokok.
Kak Roro menyuruh orang untuk membakar kayu dan memukul kentongan sambil menabur bunga.
Supaya ayam jantan berkokok.
Jangan dengerin dia.
Juga kamu harus nikah.
Awas!
Sekarang kau benar-benar telah berubah menjadi batu.
Sekeras hatimu yang selalu menolak cintaku.
Hingga ke ujung.
Terukir dengan.
Roro, patung replika dirimu akan aku letakkan.
Di gerbang masuk cottage yang aku bangun untukmu ini. Ini.
Apa ini, Pak? Saudara.
Bandung Bondowoso, Anda kami tangkap. Ini.

Dan semuanya udah.
Orang supaya ngebunuh Pak Sandowo.
Eh, lo jangan asal nuduh.
Dia yang lapor semuanya.
Dan lu merintah dia supaya dia nyelakain.
Ya.
Terukir dengan.